Yaudah, lu yang sabar ya.
Lu yang sabar, banyak doa.
Banyak zikir, insya Allah.
Lu bakal sembuh.
Ya udah kalau begitu.
Mak berangkat kerja dulu ya.
Ntar ada yang jagain lu di sini.
Neng.
Ih, lihat ada siapa yo.
Karena aku kangen sama kamu, Andi.
Kamu kangen sama aku?
Emang aku gak boleh kangen sama kamu?
Kamu udah kangen sama aku.
Tapi rasa kangen aku itu pasti ngelebihin rasa kangen kamu sama aku.
Tapi ya kita harus bisa tahan itu, Ri.
Karena ini demi masa depan kita.
Kamu udah pengertian.
Udah ngerti kalau aku nggak.
Ya, aku ngerti kok.
Mulai sekarang aku gak akan.
Maksa-maksa kamu lagi untuk pulang ke sini.
Dan aku gak akan mengganggu semua kegiatan kamu di sana.
Demi masa depan kita.
Maafin aku, Ndi.
Kalau saja kamu tahu alasan yang sebenarnya.
Mungkin kamu akan membenciku sebenci-bencinya.
Dan aku udah janji sama papa kamu untuk mendukung kamu sampai kamu jadi dokter.
Aku juga akan nunggu kamu tanpa komplain-komplain lagi sama kamu.
Tapi ada syaratnya.
Syaratnya itu adalah.
Setiap sebelum tidur kita harus telepon-teleponan.
Kita ngobrol sampai akhirnya kita berdua ketiduran.
Dengan kayak gitu aku ngerasa kalau kamu itu ada di samping aku.
Dan kamu tidur bareng aku.
Dengan obat ini.
Aku akan singkirkan anakmu lebih dulu, Ri.
Obat ini akan menghancurkan kandunganmu.
Akan tiba giliran kamu untuk aku singkirkan.
Kamu di sini ya? Semalam.
Mama ngasih tahu aku sih, cuman.
Aku masih belum percaya, tapi ternyata.

Nggak perlu.
claserée yang baik
saya harus diam yang bistarak
Arman, kau masih di sini?
Ayo berangkat ke kantor.
Eh, Tanti denger ya.
Kamu ada di sini.
Karena kebaikan Riri.
Tapi jangan macam-macam kamu.
Dan jauhi Arman.
Kamu tidak cocok sama dia.
Ternyata benar kamu di sini ya.
Semalam mama ngasih tahu aku sih.
Cuman aku masih belum percaya.
Tapi ternyata emang bener.
Mau aku buatin yang baru nggak?
Ya, nggak perlu, nggak perlu.
Kalau jodoh ternyata nggak ke mana ya.
Kau masih di sini?
Ayo berangkat ke kantor.
Kamu ada di sini.
Karena kebaikan Rio.
iya apaan yang mereka ngacau kamu
Dan jauhi Arman. Kamu tidak.
Aku gagal memberikan obat ini ke Riri.
Mana obat ini satu-satunya lagi.
Apa sih, Pa?
Cari pengganti Tanti secepatnya.
Masalahnya kan Riri nggak mau Tanti diganti perawat lain.
Ini bukan masalah Riri saja.
Ini masalah Arman.
Kalau Tanti di sini, Arman tidak bisa melupakan Tanti.
Dan saya butuh Arman untuk konsentrasi dalam pekerjaannya dia.
Cari pengganti Tanti secepatnya.
Syukurlah Pak Haris datang.
Dari kemarin gak mau makan.
Saya nggak tahu, Pak.
Dari kemarin gak pulang.
Nomor teleponnya juga saya hubungin gak aktif.
Apa dia sadar kedoknya ketahuan?
Lalu dia melarikan diri.
Gue akan kejar lo untuk tanggung jawabin semua ini.
Saya mau bawa ke dokter tapi saya nggak punya uang.
Alia di mana sekarang?
Ada di kamar, Pak.
Om Baik di mana Mama?
Apa Mama marah sama Alia?
Mungkin mama itu ada urusan penting makanya nggak pulang.
Kenapa HP Mama gak bisa dihubungin? Ah.
Mungkin aja handphone mama lowbat.
Makanya nggak bisa dihubungi ya.
Jangan mikir yang aneh-aneh.
Mama itu gak marah sama Alia.
Bahkan mama itu sayang banget sama Alia.
Sekarang Alia makan ya.
Ntar lo di rumah aja ya.
Emak mau kerja setengah hari.
Emak kerja lagi di tempat majikan emak yang lama.
Lu jangan ke mana-mana ya.
Lu di sini aja.
Ntar ada kok yang nungguin lu.
Ya, Neng ya. Setelah melihat tayangan tadi, saya yakin pemirsa pasti
Sama Haris ya?
Emak juga ngefans banget sama dia.
kalau mending mendingan bening
Lu bakal sembuh.
Ya udah kalau begitu.
Mak berangkat kerja dulu ya.
Ntar ada yang jagain lu di sini.
Ya Allah, Neng.
Allah.